Puncak Hari Pers Nasional 2017 digelar di lapangan Tantui, Ambon, Maluku.
Dalam acara ini Presiden meminta media arus utama bisa meluruskan hoax yang kini bertebaran di media sosial.
Peringatan Hari Pers Nasional digelar setiap tanggal 9 Februari.
Yang juga bertepatan dengan ulang tahun Persatuan Wartawan Indonesia atau PWI.
Tahun ini acara peringatan Hari Pers digelar di Ambon, Maluku,
Dengan tema Pers dan Rakyat Maluku Bangkit dari Laut.
Presiden Joko Widodo, Menteri-Menteri Kabinet Kerja,
Dan para pemilik media turut hadir dalam acara ini.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi menilai bahwa masyarakat Indonesia
Kini cenderung bergeser mengkonsumsi berita di media sosial.
Padahal banyak hoax dan provokasi yang bertebaran di medsos.
Presiden meminta insan pers dan media bisa meluruskan hoax yang beredar di internet.
Oleh sebab itu, kita harus bersama-sama.
Stop ini.
Stop berita bohong, hoax, berita yang memecah belah, berita-berita fitnah.
Harus kita hadapi.
Dan dalam kondisi demikian, seharusnya media arus utama, media mainstream,
Harus mampu meluruskan hal yang bengkok-bengkok.
Menjernihkan kekeruan yang terjadi di media sosial.
Tidak lantas ikut larut dan malah memungut isu-isu yang belum terverifikasi di media sosial.
Dalam acara ini, Dewan Pers juga merilis verifikasi awal terhadap media massa.
Sudah ada 77 media yang terverifikasi dan masih akan terus bertambah.
Dewan Pers berharap dengan adanya data media yang terverifikasi.
Masyarakat tidak mudah percaya dengan berita yang diterbitkan media yang meragukan.